Menukarkan uang kini menjadi lebih mudah.
Anda tinggal mendaftar pada Hamin 2 melalui laman resmi pintar.bi.go.id.
Kemudian klik penukaran uang rupiah melalui kas keliling.
Pilih provinsi, lihat lokasi, dan pilih jamnya.
Kemudian Anda harus melengkapi data diri dan klik lanjutkan.
Anda bisa memilih pecahan uang yang diinginkan.
Ingat, maksimal Anda bisa menukarkan uang sebanyak Rp3.800.000.
Selanjutnya Anda harus mengunduh bukti pemesanan.
Kemudian datang langsung ke lokasi.
Di halaman kantor perwakilan Bank Indonesia Jawa Timur,
Penukaran uang baru dilakukan dengan drive-thru.
Baik secara tunai maupun non-tunai.
Layanan ini menyediakan 5 pos.
Dan bisa dinikmati setiap Sabtu dan Minggu.
Mulai pukul 9.30 pagi hingga 3 sore.
Kemudahan lainnya adalah
Kita bisa melakukan scan barcode untuk QRIS.
Oke, udah masuk lah ya.
Langsung bisa bagi-bagi angpau untuk Lebaran.
Pada akhir Maret, kuota penukaran sebanyak 2.000 penukar per hari.
Karena tingginya antusiasme masyarakat.
Kuota ditambah menjadi 2.500.
Dari paketannya kan 20.000, 10.000, 5.000, sama 2.000.
Nah, itu satu paketnya itu.
3.800.000. Nah, kalau menurut saya sendiri
Dari aplikasi Pintar ini lebih ke arah mengurangi.
Meminimalisir penumpukan dari penukarnya gitu aja sih, Mbak.
Saya lebih baik daftar online.
Yaudah saya daftar online itu.
Penukarannya saya satu paket aja.
Aja 3,8.
Sesuai di Bank BI-nya.
Bank Indonesia Jawa Timur juga menambah uang menjadi 9,5 miliar rupiah per hari.
Untuk layanan drive-thru dari sebelumnya 7,6 miliar.
Pada 25 Maret 2023, jumlah penukaran uang yang dilayani 3,95 miliar.
Jumlah ini meningkat menjadi 7,51 miliar pada 26 Maret.
Sementara pada 1 April 5,8 miliar.
Selain layanan drive-thru,
Juga terdapat 500 titik kas keliling yang tersebar di 13 kabupaten kota di Jawa Timur.
Karena memang ini drive thru ini kan memang hanya di Surabaya.
BI Surabaya, BI Jawa Timur.
Kami himbau karena ada tidak itu saja.
Pertama kami menyelenggarakan kas keliling.
Kas keliling itu macam-macam.
Dan bank-bank juga menyelenggarakan kas keliling juga.
Nah, itu bisa di beberapa titik.
Kalau nggak salah kita siapkan 500 titik.
Titik dan harinya, jamnya kami dengan bank-bank juga beda.
Setiap hari ada.
Layanan drive-thru ini akan berakhir pada 16 April 2023. Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya,